Dari tiga kapal yang sama, tersisa satu kapal ini yang masih beroperasi.
Tahun telah mengarungi lautan dan dua kali keliling dunia.
Sang legenda kapal latih Taruna Taruni Akademi Angkatan Laut.
Inilah KRI Dewa Ruci.
Yang membuat KRI Dewa Ruci unik adalah tiang-tiang layarnya.
Dihiasi ukiran khas Indonesia, yaitu ukiran Toraja, Jawa, dan Papua.
Pada eksterior anjungan terdapat ukiran khas Jepara.
Bukan hanya itu, lonceng kapal dipertahankan dan kemudi manual masih digunakan.
KRI Dewa Ruci telah menghasilkan ribuan pelaut andal.
Dan hingga kini masih difungsikan sebagai kapal latih Taruna-Taruni Akademi Angkatan Laut.
Ilmu dasar kelautan yang ditanamkan.
Seperti navigasi, astronomi, dan buka tutup layar.
Tenaga manusia yang menjadi ilmu dasar.
Sebelum mengawaki kapal TNI AL yang canggih.
Sebenarnya KRI Dewa Ruci dengan teknologi tahun 50-an.
Ini menjadi pelatihan dasar bagi Taruna Akademi Angkatan Laut.
Jadi peralatan kebaharian, kemudian untuk permesinan itu cukup sederhana.
Jadi akan memudahkan kita mengenalkan keangkatan lautan.
Atau perkapalan kepada Taruna Akademi Angkatan Laut.
Tetapi selain itu untuk peralatan navigasi.
Peralatan elektronika dan komunikasi.
Kita tetap mengikuti perkembangan teknologi.
Kapal buatan Jerman ini juga menjadi duta budaya.
Kesenian, wisata Nusantara, dan pengemban diplomasi internasional.
Sering menjuarai kompetisi kapal tinggi.
KRI Dewa Ruci juga dinanti-nanti untuk mengikuti festival di berbagai negara.
Dan menarik perhatian karena keramah tamahan anak buah kapal.

Dalam usianya yang lebih dari setengah abad,
KRI Dewa Ruci tak lepas dari perawatan.
Salah seorang mekanik setia berlayar bersama selama 31 tahun.
Perawatannya karena sesuai profesional ABK masing-masing.
Bahkan orang luar negeri pun kagum dengan keberadaan masih adanya tentang KRI Dewa Ruci ini.
Dengan begitu perawatannya yang masih tradisional.
Sebagai contoh untuk pembersihan geladak.
kelapa itu sendiri.
KRI Dewa Ruci telah 96 kali melakukan operasi pelayaran.
Dan kini bermarkas di Koarmada II.
Kansa Tamarindora, Miki Peresia, Surabaya.